Elsa nggak mungkin menyakiti pasien lain.
Iyalah, Pa. Elsa itu gak berbahaya.
Gak seperti beredar rumor di luar sana.
Semuanya itu gak ada yang benar, Pa.
Udah, kamu tenang ya.
Kita hadapi ini semua sama-sama. Ya. Maaf Om, saya mengganggu waktu Om malam-malam. Oh, enggak.
Dibicarakan. Ada. Boleh kalau mau ketemu. Gimana kalau ketemunya di rumah Om aja? Oh, sekalian ajak Rena ya, biar dia bisa main-main di sini.
Insya Allah besok saya ajak Rena.
Jujur dok, saya.
Saya tadi agak kaget.
Tadi Neneng bilang.
Orang yang melapor.
Padahal setahu saya.
Elsa sama Jesse tuh nggak pernah.
Sampai mereka itu.
Berkelahi atau saling menyakiti.
Itu nggak mungkin.
Boleh nggak, Dok?
Saya mau tahu.
Siapa ayahnya Jesse.
Iya, Dok.
Boleh kita bicara langsung sama ayahnya Jesse, dok?
Maaf ya Pak, Bu.
Itu rahasia kami.
Kami tidak bisa memberikan data pasien.
Let me.
saya pikir sesuatu tadi
Nino.
Sampai Dokter James.
Bener-bener masukin aku ke list prioritas.
Aku benar-benar harus berterima kasih.
Aku harus balas dengan apa ya?
Bingung juga mau ngasih hadiah apa ya.
Lihat besok aja deh.
Mungkin sebagai awalan.
Dari hadiah kecil-kecil dulu.
Aku dapat ide buat.
Ngasih hadiah apa yang.
Mama gak tega kalau sampai Elsa balik lagi ke penjara.
Aku gak tega.
Jangan sampai itu terjadi.
Kehamilan Elsa itu kan.
Dan dalam berapa bulan dia akan melahirkan loh, Pak.
Aku juga gak mau, Ma.
Aku akan berusaha sekuat tenaga.
Supaya Elsa tetap mendapatkan perawatan untuk mentalnya, Ma.
Supaya Elsa bisa pulih seperti semula.
Aku tuh sedih ngeliat Elsa begini, Ma.
Dan aku yakin.
Elsa nggak mungkin menyakiti pasien lain.
iyalah pak elsa yang kerasnya

Iyalah, Pa.
Elsa itu gak berbahaya.
Gak seperti beredar rumor di luar sana.
Semuanya itu gak ada yang benar, Pa.
Enggak.
udah kamu tenang ya
Tenang.
Kita hadapi ini semua sama-sama.

aduh beker banget deh
aduh beker banget deh
Sakit lagi.
Kok belum tidur?
Tadi kan janji mau tidur.
Nyut nyutan gitu.
Sakit. Sini, sini, sini, sini. Udah sambil rebahan, biar bisa tiduran.
Udah enak kok ini udah baik.
Sambil rebahan biar bisa tidur.
Enak lagi terus.
Apa aku bilangin.
Aduh, pijitannya udah enak banget, Mas.
Udah enak pijitannya.
Muji saya supaya saya pijitin terus setiap hari.
Gak mau.
Kamu kerjanya udah selesai?
Kamu tuh lagi sibuk sama.
Banyak teror yang terjadi di keluarga kita, Mas.
Kamu kenapa masih membebani diri?
Kerjaan saya di kantor itu lagi banyak.
Saya lagi banyak proyek.
Saya kan lagi ada proyek di Solo juga.
Saya harus pantau.
Ada proyek baru juga sama Pak Hendy.
Saya juga harus handle sendiri.
Ya gimana gak banyak.
Ya kan saya harus fokus juga, Andin.
Harus bagi konsentrasi ke sana juga.
Sekarang saya kerja buat siapa?
Saya cari duit buat siapa?
Buat kamu, buat Rena, buat Mama.
Enggak lah, saya mijitin gini bukannya dipuji malah kena omelan.
Kan tadi udah dipuji.
Siapa juga yang ngomel? Aku.
Ya udah, jangan tambahin omelannya.
Gantian sini aku yang pijit.
Sayang pasti capek.
Besok saya.
Ini ya, mau ngajak Rena ke kantor ya.
Kasian Rena di rumah terus pasti bosan.
Kalau ikut ke kantor kan suasana baru juga.
Dia kan lagian juga senang jadi asisten saya di kantor.
Kamu istirahat aja di rumah.
Gak usah ikut.
Lagi pakai lagi pegal.
Harus banyak istirahat.
Saya nggak cerita dulu ke kamu kalau saya mau ke rumah Om Irfan.
Sebelum dugaan saya terbukti.
Aku seneng banget deh.
Diajak papa ke kantor.
Makasih ya, Pa.
Udah siap belum?
Kalau udah siap.
Ingat ya, jangan bandel di kantor papa.
Ma, Oma.
Papa dulu.

jangan lupa makan

Ya di rumah.

Kamu kayak anak bus.
makasih aku cinta

saat dua abis klo
ya ampun a
kai ya bet
maidal aparition planet evans tersebut
Sama papa.